Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Tapi sebelum saya minta tanggapan dari Bang Arya dari PSSI dan juga dari PDIP dan juga MUI soal dampaknya apa kalau misalnya jadi terselenggara ataupun tidak jadi terselenggara.
Saya ingin bergabung dulu dengan teman-teman mahasiswa yang dari tadi sudah mengikuti perbincangan kita karena ini banyak sekali pecinta bola pasti ya di sini ya.
Langsung saja perwakilan dari Badan Eksekutif Mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Muhammadiyah Malang, silahkan.
Siapa duluan? Ladies first. Helena.
Baik, mohon izin Mbak, saya duluan.
Baik, terima kasih Mbak Rifa. Sebelumnya, Assalamualaikum.
Selamat malam senior-senior yang ada di studio.
Yang pertama yang ingin saya sampaikan adalah melihat dari pembahasan dari apa yang disampaikan oleh abang-abang yang ada di depan, yang terdiri dari banyak unsur di situ.
Ternyata antara sepak bola dengan politik ini sangat beririsan dan cenderung melebur jadi satu.
Di situ sehingga kenapa kok harus sepak bola yang di
Gaungkan untuk penolakan terhadap negara Israel.
Kalau saya pribadi dengan teman-teman yang ada di BEM Fakultas Hukum bukan pro terhadap pemberontakan atau aneksasi yang dilakukan oleh Israel terhadap Palestina.
Tetapi ini konteks yang berbeda.
Di situ. Ini yang berbeda.
Nah, kalau berbicara tentang kemanusiaan yang tadi telah disampaikan oleh Sekjen dari PDIP, tentunya kenapa harus melangkah jauh ke luar negeri?
Sedangkan kalau melihat dari kasus Kanjuruhan kemarin itu tidak ada sampai sedetail ini pembahasan tentang kemanusiaan.
Di situ seharusnya kalau berbicara tentang kemanusiaan kita melihat di dalam dong dulu.
Sehingga baru kita melihat dari apa yang ada di luar nanti untuk mempengaruhi sepak bola yang ada di Indonesia.
Bahkan tadi disebutkan badminton, ternyata atlet juga dari Israel hadir di situ.
Nah, pertanyaan saya ini apakah sepak bola ini, penolakan terhadap satu negara ini, apakah memang murni dan urgensinya apa?
Dampak yang dihadapkan oleh keuntungan Indonesia atau keuntungan Palestina pun terhadap penolakan Israel ini apa?
Dan apakah kalau saya melihatnya kok malah berbalut di
Kalau saya melihatnya seperti itu.
Jadi berbalut politis begitu ya?
Kita udah dapat poinnya.
Terima kasih atas kesempatannya.
Tadi kita sudah mendengar dan juga melihat bahwasanya banyak sekali pro dan kontra antara adanya timnas Israel ini yang untuk mengikuti adanya FIFA 20 di Indonesia.
Pertanyaan saya hanya satu terkait bagaimana kita memberikan.
Solusi sementara ini yang mana pasti banyak sekali konsekuensi-konsekuensi yang mana di situ adanya penolakan bahwasannya adanya timnas Israel itu untuk mengikuti FIFA U20.
Lalu untuk itu bagaimana konsekuensi sementara ini jika dilihat dari takaran hukum yang ada di FIFA, bahwasanya bagaimana apabila kita sudah menolak adanya.
Oke, dampaknya ya.
Solusi dan dampak.
Oke, terima kasih.
Mungkin saya mau ke Mas Sasot dulu, PDIP.
Itu tadi kental sekali aroma politiknya 2024 kalau menurut teman-teman dari BEM FHUMM.
Ya, politik olahraga, politik kemanusiaan.
Jadi betul yang disampaikan teman mahasiswa tadi.
Kalau misalnya itu lebih peduli yang kemarin semestinya yang di Kanjuruhan.
Kanjuruhan kita peduli.
Kami tugaskan khusus Pak Kusnadi untuk ketua.
DPRD kami untuk melakukan suatu langkah langkah advokasi terkait dengan peristiwa Kanjuruhan.
Banyak hal yang kami lakukan di dalam membela berbagai korban yang terjadi di situ.
Bahkan di dalam pelanggaran HAM itu kami juga terus menerus bekerja memberikan support sesuai dengan garis kebijakan presiden.
Kalau HAM kan melalui proses non judicial.
Jadi itu kami lakukan.
Jadi betul tadi yang disampaikan bahwa ini kental dengan aspek politik olahraga dan politik kemanusiaan serta politik luar negeri.
Itu tadi ada pertanyaan.
Dampaknya apa kalau misalnya kita tidak jadi tuan rumah Piala Dunia U20?
Bang Arya, silakan.
Dampaknya yang pasti ya, kita kan pernah di ban ya tahun.
2015 kan. Itu udah pernah terjadi di BNI.
Kita tidak bisa bertanding di internasional.
asean juga tidak ada
Sea Games itu nggak ada.
Asian Games, Olimpiade untuk bola apa pun sudah nggak ada lagi.
Mau AFF, mau AFC, apa pun nggak ada.
Itu di luar.
Artinya kita nggak lagi mengikuti sebuah pertandingan di internasional.
Jadi kita akan dikucilkan juga di lingkungan sepak bola.
Sudah pernah kita alami itu.
Kemudian di liga kita di dalam internal.
Liga 1, Liga 2, Liga 3 itu diakui oleh yang namanya FIFA.
Itulah bagian dari sebuah kompetisi yang bagian dari kompetisi yang ekosistemnya sepak bola dunia lah gitu.
Dengan itu maka itu akan bubar juga.

Jadi ya kita buat pun seperti itu kan akan nggak ada gunanya.
Karena ketika mereka nanti selesai itu ada habis itu akan dibawa ke mana.
Liga kita akan tanding di mana luar negeri nggak akan diakui juga.
Akhirnya ya konsekuensinya itu gairahnya sepak bola itu bisa habis di Indonesia.
Suram lah ya.
Kemudian nanti ini kan berdampak kepada hampir 35 ribu orang ini ya, yang langsung.
Yang langsung, yaitu pemain-pemain kita.
Kemudian juga wasit dan sebagainya.
Kemudian ya kepada supporter kita gitu ya.
Supporter kita yang pasti mereka, Anda tahu kan bahwa supporter bola ini.
Mereka ya kita paham lah Indonesia kan sangat banyak supporter bola.
Ini kan mereka kehilangan semua nih.
Dan kita akan masih suram dan kita nggak tahu sampai kapan.
Itu yang memang dampak yang kita khawatirkan kalau sampai kita di ban oleh FIFA.
Dan ini pernah kita alami.
Itu yang kita khawatirkan gitu.
Gitu sih, Mbak. Oke.
Skenario terburuk misalnya nanti kita kehilangan peluang untuk menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Bagaimana Pak Yesa?
Apa yang bisa dilakukan melobi ke FIFA ini apa?
paling gak itu tadi kita gak di ban atau
Kita nggak di ban atau Sebagai dampak yang akan terjadi ya.
Tapi saya melihat dari sisi bolanya.
Karena kalau pembatalan itu terjadi.
Itu bukan atas permintaan pemerintah.
Harus dipahami dulu.
Pembatalan itu datang dari FIFA.
Sehingga risiko atau resistensi kita kena hukuman sangat kecil.
Bahkan tidak mungkin kita kena ban.
Karena keputusan membatalkan Indonesia itu datang dari FIFA.
Jadi kita nggak akan kena ban?
Saya sependapat dengan Kecuali.
Pemerintah kita hebat.
Baru kena hukum dari FIFA.
Tetapi selama ini pemerintah.
Kecuali pemerintah yang hand up.
Dalam tanda positif masih menjamin kepada FIFA.
Bahwa kami sanggup menjaga keamanan.
Menyelenggarakan Piala Dunia U20.
Bahwa pada akhirnya FIFA yang memutuskan.
Memindahkan penyelenggara ke negara lain.
Itu keputusan FIFA.
Sehingga di mana kesalahan kami?
Dari sisi bolanya.
Tetapi dampak politik ekonomi pasti dahsyat. Nah, itu.
Jadi paling nggak itu menghindarkan Indonesia dari sanksi dari ban ya.
Menurut saya sangat kecil kemungkinan di ban.
Bahkan tidak akan di ban.
Jadi menurutkan juga.
Kalau FIFA aja ngambil sikap.
Kami nggak sanggup.
Kami nggak sanggup.
Kalau ada Israel.
Itu kan udah pasti kita yang.
Atau pemerintah mengatakan.
Kami sanggup menyelenggarakan.
Nah, ini kan ini dilemanya.
Maju mundur kena.
Jadi kalau nunggu FIFA ya FIFA.
Ya kalau FIFA yang buat itu kita happy gitu.
Ya kami nggak bisa menyelenggarakan.

kami siap dilenggarakan kalau dengan syarat
negara ini nggak boleh masuk.
Sementara ketika kita mengajukan sebagai tuan rumah.
Itu bertanggung jawab terhadap seluruh.
Dan tidak boleh menolak.
Dengan semua konsekuensi itu.
Ini kayak sebuah perjanjian aja.
Kita sanggup nggak?
Kalau nggak sanggup.
Kalau sanggup berarti Israel hadir.
Kalau nggak sanggup berarti Israel nggak hadir.
Kita yang hand up.
Kita yang hand up kan. Oke. Oke. Ya,
Benar nggak, Bang?
Tapi bisa nggak bahwa ini ketua umum PSSI kan punya hubungan baik ya.
Dengan Presiden FIFA melobi supaya FIFA aja yang mengambil keputusan.
Jadi kita terbebas dari sanksi.
Itu pernah nggak terjadi pada negara lain mungkin?
Kalau lobby sih bisa saja.
Semua kan segala sesuatu bisa dilobi.
Tapi kan keputusannya pasti ada di FIFA.
Ketika kemudian FIFA menyatakan.
Kalau tuan rumah 24 negara.
Terus yang hands up pasti Indonesia dong.
Kan Pak Hasto tadi udah bilang.
Pokoknya kalau ada Israel nggak jadi.
Kita nggak jadi tuan rumah.
Ya kan berarti kita yang menyerah untuk itu kan.
Nah, potensinya adalah kita bukan cuma di ban, bisa jadi kita dicoret dari keanggotaannya di FIFA.
Tinggal diplomasi kan seperti ini.
Kita kan juga bisa katakan kepada FIFA.
Kita ini berjuang.
Di dalam penolakan Israel.
Kita juga menggunakan statuta dari FIFA.
Kita menggunakan studi empiris dari FIFA ketika menolak Rusia.
Dengan alasan kemanusiaan.
Mengapa itu tidak diperlakukan di sini?
Sehingga kita tidak akan di ban.
PDI Perjuangan percaya.
Pada kemampuan Bapak Presiden Jokowi untuk mencari.
Kan permasalahannya Pak.
Jalannya lobby di FIFA bisa.
Jalannya lobby ke FIFA itu kita adakan.
Ini kan seperti nyakitin FIFA.
Udah mepet baru mau ngomong.
Ada jalan nanti.
Hanya Pak Arya nggak mau cerita saja.
Karena mau menjadi
Tapi kan kemudian.
Kalau kemudian kan kita nggak tahu.
Kun payakunnya ke mana gitu kan.
Kalau kemudian yang terburuk adalah kita dibatalkan jadi tuan rumah.
Artinya PDI punya resiko.
Resiko dari masyarakat sepak bola Indonesia.
Dan itu pastinya ya.
Mau nggak mau ya harus diterima risiko itu kan.
Mengandung risiko.
Saya menyayangkan Pak Ganjar bicara soal bench ini.
Kenapa saya menyayangkan?
Kalau seandainya ternyata kita benar benar tidak gagal.
Pak Ganjar turun loh elektabilitasnya.
Untuk masyarakat sepak bola ya.
Itu kalau kami berkalkulasi secara politik.
Kami akan bersikap.
Nanti elektoral kami naik atau tidak.
Ini berdasarkan yang fundamental.
Dan kemudian kami juga survei.
Ini yang dilakukan, bukan kami.
Oleh Saiful Mujani.
Ini ada surveinya?
Pada bulan Mei.
Pada bulan Mei kemarin.
Pada bulan Februari, maaf.
Itu yang resisten Februari 2023.
Tindak kekerasan yang terjadi.
Ketika rumah sakit saja dibom.
Jadi kami juga mendengarkan aspirasi rakyat.
Olahraga juga harus mendengarkan persepsi.
Yang juga berkembang di publik.
Nah, sehingga ini juga harus kita lihat.
Bahwa politik mengandung konsekuensi ya sebagai partai.
Kami harus kokoh.
Ketika hal yang menyangkut dengan yang fundamental.
Dan kita juga ingin menyuarakan.
Atas nama kemanusiaan ini.
Atas nama kepentingan bersama.
Dan mendorong perdamaian di Timur Tengah.
Agar FIFA juga membuka ruang ini.
Membuka ruang bagi konsistensi juga dari FIFA.
Yang nge-ban Rusia.
Agar diperlakukan yang sama terhadap Israel.
Sehingga kita enak.
Kalau FIFA mengambil keputusan.
Israel aja yang dicoret.
Kita kan gembira.
Pesta pora menyambut FIFA.
FIFA jadi pahlawan di Indonesia.
tapi itu mungkin gak kayak gitu
Dalam sejarahnya tidak mungkin.
Ada kita pertandingan di Israel nih.
Atau bukan di Israel deh.
Di mana gitu.
Baru tiba-tiba dibilang.
Kami nggak suka sama Indonesia.
Indonesia lolos nih.
Coret tuh Indonesia.
Ya nggak dikasih pasti.
Ada satu poin lagi, Mbak.
Dari sisi FIFA dan sepak bola itu.
FIFA itu punya filosofi yang tidak boleh diganggu.
Jangan sampai diusik empat poin ini.
Dia sangat kuat.
Kalau respect terhadap kejahatan kemanusiaan?
Ini dari sisi bolanya, Bang.
Kalau dari bola.
ini dari sisi bola
ini dari sisi bola
Respect itu dalam arti misalnya. Dari sisi bola.
Dalam sebuah pertandingan.
Abang mentekel saya dengan keras.
Bicara sepak bola, Bang.
Tadi saya mengawali.
Saya tidak mau campur aduk politik.
Saya menghindari itu, Bang.
Jadi di sepak bola itu.
Filosofi itu yang dijaga betul oleh FIFA.
Tapi dalam banyak sisi.
Dalam banyak sisi.
FIFA juga mempersatukan konflik orang yang.
negara yang berkonflik lewat sepak bola
Argentina dengan Inggris.
Lewat sepak bola.
Korea Utara, Korea Selatan.
Lewat sepak bola.
Iran Irak yang bertarung.
Kemarin main itu di Piala Asia.
Dan Irannya kalah.
Iraknya lolos ke Piala Dunia.
Jadi ini maksudnya berharap nanti Israel dan Palestina bisa bermain.
Saya malah tadinya berpikir ada hikmah di Indonesia kalau kemungkinan kemarin Palestina.
Palestina lolos kemudian dibagi grup.
Indonesia satu grup nih.
Indonesia, Palestina.
indonesia satu grup nih

Wah, itu luar biasa.
Orang semua akan memperhatikan Indonesia.
oke itu harapan
itu namanya diplomasi bola

oke itu harapan

kalau kalau pemberitaan
kalau kalau pemberitaan
jadi kalau kita seharusnya bercerita
kalau kalau di sini kita seharusnya bercerita

kita bisa bercerita
oke itu harapan

rame kenapa coba
Enggak, bukan karena pemberitaan. Apa?
Ternyata supporter sepak bola itu.
aku gak mau ngomong terbelah
Bahwa semua supporter bola itu.
Kita saya rasa 2 hari ini semua.
Sampai hari ini, sampai malam ini.
Semua media menyuarakan.
Apa pun yang ada dari publik.
Itu kan nggak bisa kita pungkiri.
Ini real yang harus kita hadapi.
Di sosmed saya rasa sampai 2 hari ini semua.
Isinya adalah bola.
Semalam bahkan saya sampai begadang.
Sampai sahur, bacain sosmed Pak Ganjar.
Ya aku nggak mau situ.
Ini saat ini.
Punya kesadaran naik gini.
Sekarang ini ada kesadaran baru bahwa.
Kami mau main bola.
Jadi ini lebih pada yang kita lihat.
Ada sebuah perubahan.
Pergeseran tadinya Mas.
Ya. Itu namanya supporter bola.
Sekarang? Itu begini.
Itu Pak Erick.
Dia ketemu sama Shane hari ini ya.
Ham absen 46.
sebelumnya berapa hari sebelumnya
Sebelumnya, berapa hari sebelumnya.
Itu isinya komentar tuh nggak ada.
Pak Erick tolong Piala Dunia ini, Pak Erick.
Publik ini serang.
Di Piala Dunia.
Jadi ada kesadaran terbaru di publik.
Kemarin tadi Mas Hasto bilang mulai Mei kemarin.
Mungkin apa kemarin itu berapa bulan lalu.
Itu 65%. Tapi sekarang ada perubahan besar nih.
Di publik ada kesadaran baru.
Di supporternya ada kesan baru. Oh.
Ternyata ini kalau kami batal.
Bahaya ini bagi sepak bola.
Oke, mungkin nanti PSSI bisa survei ya.
Jadi tahu suara suara publik seperti apa. Kami sih nggak mau survei
Tapi emang publik sepak bola.
Kita sebagai orang bola ya.
Ini kita berharap banget.
Karena sejarah untuk pertama kalinya.
Kita jadi tuan rumah Piala.
Indonesia jadi main di Piala Dunia.
Oke, karena menjadi tuan rumah.
Oke, saya mau terakhir ini.
Waktu kita udah gak banyak.
piala dunia u dua puluh dua ribu dua puluh tiga
Tetap bisa dilaksanakan di Indonesia.
Dengan ada Israel.
Apa yang paling dikhawatirkan oleh MUI?
Ya, pertama saya ingin menambahkan.
Referensi tadi bagaimana terhindar dari ban tadi ya.
Tadi kan ada usulan dari apa?
Kalau saya sih ada usulan.
Sesungguhnya kita organisasi-organisasi negara Islam.
Itu kan tergabung juga dalam OKI itu.
OKI, dan kita ingat bahwa.
Kebijakan luar negeri Pak Jokowi sendiri itu kan.
Terhadap ke apa Israel dan Palestina kan.
Jadi mengakui dua-dua itu sebagai bentuk negara yang berdaulat.
Tapi kalau satunya nggak
Wajar kalau ada penolakan penolakan seperti ini.
Nah, yang kita khawatirkan jangan sampai lah bahwa.
Harmoni yang sudah terjadi.
Selama ini dibangun dengan susah payah.
Oleh pemerintah, oleh umaro, oleh ulama, oleh ormas ini.
Tercabik-cabik oleh hal-hal yang
Tidak bisa diselesaikan secara dialogis, secara musyawarah.
Saya percaya namanya manusia.
Ikhtiar manusia itu pasti ada solusinya.
Banyak jalan menuju Roma, banyak jalan menuju Mekah.
Itu harapannya MUI itu.

Masih tetap bersikukuh dengan sikapnya?
Atau masih bisa berubah kalau Presiden Jokowi nanti melobi PDIP?
Ya, dari MUI tadi kan sudah memberikan suatu landasan.
Yang sangat jelas penuh dengan nuansa religiositas.
Terhadap solusi di Timur Tengah.
Sikap PDI Perjuangan tetap.
Dan kami percaya bahwa FIFA juga akan mendengarkan.
Bapak Jokowi punya kemampuan ekstra.
Di dalam mencari solusi win-win.
Tetapi terkait dengan.
Kehadiran Israel di dalam kesebelasan sepak bola.
Karena kesebelasan itu merupakan suatu lambang supremasi.
Di tengah-tengah peristiwa anti kemanusiaan.
Yang dilakukan oleh Israel.
Sikap PDI Perjuangan tidak berubah.
Oke, tetap berarti ya.
Dan berharap Pak Jokowi bisa menemukan. Kami.
Meyakini Pak Jokowi mau mencari solusi.
Bahkan bersama sama dengan Bu Menlu, Pak Menko Polhukam, Pak Erick Thohir.
Akan ada suatu terobosan. Kita tunggu saja.
Solusi untuk jadi.
Solusi, solusi yang win-win bagi semuanya.
Kita percaya itu. Kita
Tunggu turun gunungnya Pak Jokowi menyelesaikan persoalan ini.
Karena ini agak rumit di jam-jam krusial kata Bang Arya.
Bagaimana kemudian anak anak muda pecinta bola.
Melihat polemik pro kontra ini kedatangan timnas U20 Israel.
Yang berujung terancamnya Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Kita harus dengarkan nanti sentilan dari teman-teman Komika.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.